Indak terlambat?
Wah, Bapak udah terlambat.
Mat, kamu tahu enggak? Si Dedi main curang.
Datang pagi banget.
Tadi yang dapat beli duluan.
Rezeki mah nggak begitu.
Gua aja pagi-pagi ada yang ngasih malkis.
Maaf kaka, beta lagi olahraga.
Nah, itu baru beta mau.
Emang abang setuju emak sama Om Herman?
Kalau Om Herman jadi sama emak.
Siapa tahu aja mak tinggal tempat Om Herman.
Nah, kita bisa tinggal di tempat emak.
Jadi kagak perlu ngontrak lagi.
Kalau Om Herman tinggal di rumah emak?
Ya, kita ngontrak lagi.
Lu buruan sono ke tempat emak.
Bang mau ojek.
Oh.
Situ curang.
Situ datangnya pagi.
Gue bukan curang.
Jam segini kok masih santai?
Bapak juga sama.
Sekarang kan nggak perlu jalan.
Tinggal jalan dikit.
Udah ketemu angkot.
Makanya Bapak santai.
Pur, gara-gara Pak Sopian pindah rumah, saya jadi kangen nganter Neng Bunga.
Idih, Bunga kan gak suka diboncengin sama lu.
Katanya Nggak mau sama Om Tisna.
Om Tisna bau.
Bang Ojak.
Emang kenapa sih harus nanya dua kali?
Malu aja, Bang. Udah nanyain dua kali nggak tahu nggak jadi ngojek.
Soalnya gini Bang Ojak, saya hari ini sibuk banget, banyak kerjaan.
Abis ngurus suratannya Pak Sopian, saya juga harus ketemu sama orang.
Untung saya punya teman di Samsat, jadi ya bisa cepet.
Beta punya dompet ketinggalan di rumah.
Saya yang antar ya, Pur.
Tadi saya tawarin naik ojek gak mau. Sekarang malah minta diantar.
Gue juga begitu.

Bapak juga gak ngerti.
Padahal nggak ada pesanan.
Tapi ibu masak rendang terus.
Ibu masak rendang buat dibagi-bagi tetangga.
Untuk promosi rendang kita.
Bunga sama bapak mau berangkat jam berapa?
Indak terlambat?
Wah, Bapak udah terlambat.
Bunga juga.
Kamu tahu enggak? Si Dedi main curang.
Dia yang dapat membeli duluan.
Rezeki mah nggak begitu.
Gua aja pagi-pagi ada yang ngasih malkis.
Berasa.

iya ya pak
Nggak telat.
Be, Babe mau ke mana?
Gua kagak tahu mau ke masjid, ke rumah Haji Murad, apa ke rumah Haji Sodik. Gua kagak tahu dah.
Apa ndak mau minum kopi dulu?
Ya udah, Surti pamit ya, Be. Mau ke rumah emak, mau bantuin bikin kue.
Bikinin gua kopi dulu.
Halo, Pak. Belum, Pak. Bapak sarapan duluan aja.
Entis mah nanti aja, Pak. Sarapannya sekalian makan siang. Sekarang belum dapat sewa.
Nasi uduk, goreng mie, orek tempe, telur, perkedel, sama gorengan, Pok.
Tumben, Pak. Sarapannya banyak.
Iya, biar sarapannya banyak, biar nanti siang nggak makan.
Lagi, Pok. Oh, sip deh.
nanti makan lagi fok
Terima kasih Kakak Pur sudah antar beta pulang pergi.
terima kasih kak kapur sudah antar beta pulang pergi
sampai jumpa kali

dan setelah keluar